Empat tersangka perampokan dengan senjata tajam terhadap pelanggan sebuah rumah makan Tegal atau warteg di Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Akhirnya berhasil ditangkap Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Tersangka Heru ditangkap pada Sabtu lalu setelah sempat melarikan diri ke Ogan Komering Ulu, Sumatera Selatan.
Di hari yang sama, tersangka Ahmad Firdaus berhasil ditangkap di kawasan Srengseng Sawah, Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Sedangkan tersangka Syadam dan Siam berhasil diringkus di kawasan Gunung Siem, Bogor, Jawa Barat pada Minggu dini hari.
Polisi terpaksa menembak tersangka Siam karena melawan petugas dan mencoba melarikan diri.
Setelah dilakukan penelusuran, diketahui bahwa jumlah pelaku perampokan tersebut sebanyak 4 orang.
Awalnya memang pelakunya 3 orang, tapi ternyata setelah dari pemeriksaan pelaku, ternyata ada 4 orang.
Yaitu tadi inisial HW selaku eksekutor dan SB selaku eksekutor yang memegang celurit.
Kemudian pelaku AF dan pelaku PS itu sebagai joki atau sebagai yang melihat situasi.
Sebelumnya, seorang pelanggan warung makan Tegal di Jalan Ciledug Raya, Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Menjadi korban perampokan dengan menggunakan senjata tajam pada Selasa 21 Januari dini hari.
Pelaku berhasil merampas tas dan ponsel milik korban.
Keempat tersangka dikenakan pasal 368 KUHP dengan ancaman maksimal 9 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.